Gentur Respati adalah ketua Diaspora Indonesia khusus bidang kuliner.
Bidang ini memang terbilang baru dan hanya memiliki 6 anggota.
Padahal potensi pengembangan bidang ini begitu besar.
Sebagai senior chef di salah satu hotel berbintang di Amsterdam, Belanda,
Gentur selalu berusaha memasukkan satu menu masakan Indonesia dalam sajiannya.
Ini sudah ia lakukan selama puluhan tahun menjadi chef di hotel tersebut.
Bagaimana Pak Gentur menceritakan perubahan orang yang akhirnya tadinya mungkin belum paham tentang masakan Indonesia.
Apa saja sih komentar-komentar tamu-tamu dari negara asing ini tentang masakan Indonesia? Oke.
Komentarnya selalu positif ya.
Kalau saya sajikan itu umpamanya rendang gitu ya, rendang itu.
Rendang itu karakternya pedas.
Nah, mereka itu selalu teringat ya dengan pedasnya ini.
Dengan pedasnya ini mereka teringat, loh ini saya makan nggak pernah lupa ini rendang masakan Indonesia.
Inilah yang bisa disebut sebagai diplomasi kuliner atau memperkenalkan kekayaan Indonesia lewat makanan Nusantara yang kaya cita rasa.
Potensi inilah yang akhirnya ditangkap oleh Yudi Haryono.
Seorang pengusaha kuliner.
Dengan bendera Warung Jakarta, Yudi punya mimpi besar membangun 200 rumah makan Indonesia di seluruh Eropa.
Namun pertanyaannya, bagaimana kuliner Indonesia beradaptasi dengan selera lokal?
Hal yang satu ini kerap menjadi hambatan.
Yang di Polandia udah kita adjust.
Jadi kita udah beberapa kali, udah sering percobaan.
Kita sampai ikut street fair, night marketnya 1,5 bulan ya waktu itu ya.
Kita didukung dengan.
KBRI dari sini, Pak Peter.
Luar biasa sekali itu antusiasmenya orang di sini.
Di kuliner Indonesia ada campur pedas, manis, asam ya.
Itu tidak ada di makanan Thailand itu.
Itu yang unik saya pikir.
Dan juga saya tidak pikir itu 200 outlet bukan terlalu tinggi.
Karena contohnya di Warsawa aja ada.
Satu kota aja ya.
Dan kita mau di 200 di Eropa.
Lalu, seberapa besar pemerintah mendukung upaya ini?
Yang pertama kita mencarikan juga partner ya untuk di negara kita masing-masing.
Itu penting sekali karena mereka yang tahu aturan-aturannya.
Dan ada itu semua hukumnya, apanya semua.
Untuk kebersihan, untuk segala itu ada semua.
Kenapa Thailand juga sukses?
Karena mereka didukung oleh pengiriman ingredients dari Bangkok ya, dan negaranya secara reguler dengan kargo.
Mereka support sekali itu.
Bukan tidak mungkin masakan Indonesia bisa sepopuler masakan Cina dan Thailand.
Terutama di ranah Eropa.
Perbedaan selera warganya yang tidak terbiasa dengan masakan kaya bumbu seperti Indonesia.

Disiasati dengan strategi yang menyeluruh.